Kita ke dunia olahraga, pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong mendukung rencana Ketua Umum PSSI.
Erick Thohir memberantas mafia pengaturan skor.
Pemberantasan mafia bola menjadi prioritas utama program kerja Erick Thohir.
Pelatih asal Korea Selatan itu menilai pemberantasan mafia sepak bola wajib dilakukan.
Jika ingin kualitas sepak bola Indonesia lebih baik.
Ia pun mengapresiasi langkah Erick Thohir yang menggandeng kepolisian.
Untuk menjatuhkan hukuman larangan seumur hidup dan hukuman pidana dari polisi.
Dan sebelumnya, Erick Thohir dalam jumpa pers bersama Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo berjanji
Akan menindak segala bentuk pengaturan skor.
Ia tidak segan-segan mengeluarkan larangan bermain seumur hidup bagi pelaku match fixing. 나는 축구 발전에서 그런 부분에 대해서는 100% 동의한다. 사실은 어떻게 보면 그런 부분이 우리 인도네시아 축구 발전에 상당히.